Partai Keadilan Sejahtera menggelar acara puncak hari ulang tahun ke-9.
Dan Halal Bihalal Nasional.
Bertema Cinta PKS untuk Indonesia.
Pada Minggu pagi di Trans Studio Mall Cibubur.
Pertunjukan kesenian tari Bleganjur Bali.
Ditampilkan pada acara tersebut.
Peserta yang hadir baik secara langsung maupun virtual di acara tersebut.
Antara lain para anggota Majelis Syuro.
Anggota legislatif pusat dan daerah.
Serta pengurus DPP maupun DPW PKS dari seluruh Indonesia.
Sebelumnya sejumlah rangkaian kegiatan telah dilaksanakan.
Dalam rangka memperingati HUT PKS yang jatuh pada 20 April.
Di antaranya program berbagi takjil kepada 1,9 juta orang.
Maupun program santunan hadiah Lebaran.
Yang dilaksanakan oleh anggota legislatif pusat dan daerah PKS.
Kepada masyarakat di seluruh Indonesia.
Dalam sambutannya, Sekjen PKS Abu Bakar Al-Habsyi meminta
Agar para anggota legislatif maupun pengurus dan kader PKS.
Dari tingkat pusat hingga daerah.
Harus turun memberikan pelayanan terbaik kepada rakyat.
Semua kader harus turun memberikan pelayanan terbaik kepada rakyat.
Baik anggota legislatif.
Anggota legislatif karena dia yang punya modal.
Pak Jazuli, ya tolong.
Pengurus partai maupun anggota partai.
Harus turun sampai.
Ke dasar bumi NKRI ini insya Allah.
Kita akan muncul sebagai pemimpin-pemimpin bangsa.
Sedangkan dalam orasinya di acara tersebut,
Presiden PKS Ahmad Syaikhu.
Menyatakan akan terus melaksanakan silaturahmi kebangsaan.
Baik dengan sesama partai politik.
Maupun elemen bangsa yang lain.
Seperti PGI, KWI, Walubi, dan tokoh bangsa Indonesia.
Ia menyebut politik silaturahmi memiliki sejumlah manfaat.
Di antaranya mencairkan ketegangan politik.
Mengikis stigma atau prasangka buruk.
Serta meminimalisir pertikaian antar anak bangsa. Sekaligus Halal Bihalal Nasional.
Tidak hanya dilakukan di tingkat DPP.
Silaturahmi politik juga dilakukan di tingkat DPW hingga ranting. Politik yang berbeda. Ya, ini kita tasamuh dan kita rasa hormat.
Ketiga, dari silaturahim juga kita mendapatkan ternyata ada.
Moderasi sikap politik.
Silaturahim kebangsaan juga akan menjadi sikap politik kita yang semakin moderat.
Karena dengan silaturahim kebangsaan kita membangun titik temu dengan berbagai elemen bangsa.
Dan menghormati berbagai perbedaan.
Kalau ternyata dipertemukan juga nggak mungkin kan.
Dan mungkin akhirnya menjadi sikap politik yang berbeda.
Ya ini kita tasamuh dan kita rasa hormat kita juga akan berikan.
Partai Keadilan dilahirkan di era reformasi 19.
Kemudian pada Munas Istimewa 2002.
Partai Keadilan melebur menjadi Partai Keadilan Sejahtera.
Pada pemilu 2019 lalu,
PKS memperoleh sekitar 11,5 juta suara pemilih.
Setara dengan 50 kursi di DPR. Berkailah HUT kami, HUT kami yang ke-19 ini dan halal bihalal kami.